Fashion show biasanya digelar di dalam gedung dengan tata panggung yang menawan.
Namun berbeda dengan fashion show yang berlangsung di Kabupaten Belu, Nusa Tenggara Timur.
Fashion show diselenggarakan di lapangan berlumpur dan modelnya tanpa menggunakan alas kaki.
Ada yang unik di Atambua, Nusa Tenggara Timur.
Gelaran fashion show atau peragaan busana ditampilkan bukan di panggung yang ditata khusus.
Tapi di lapangan berlumpur.
Sejumlah model berlenggak-lenggok tanpa menggunakan alas kaki.
Meski harus bergelut dengan licinnya lumpur, para model tampil dengan percaya diri.
Tidak kalah dengan para model ternama nasional maupun dunia.
Mereka memamerkan adi busana karya sejumlah desainer.
Mereka menampilkan busana dengan bahan tenun Belu.
Beberapa model mengaku ini adalah pengalaman pertama mereka tampil di lapangan berlumpur tanpa alas kaki.
Susah, licin, karena licin jadi jalan harus pelan.
Pelan. Untuk bisa belajar fashion show di London berapa lama? Baru kemarin.
ini baru pertama kali
Lumpur kayak begini. Ya. Ini baru pertama kali atau Iya, maksudnya yang di lumpur baru pertama kali.
Untuk bisa tampil di lapangan berlumpur, para model ini juga harus berlatih, meski hanya satu hari saja.
Meski baru pertama kali, mereka tetap tampil maksimal.
Cukup berhati-hati menjaga keseimbangan badan.
Kalau untuk susah ya tidak terlalu ya.
Jalannya tadi seperti apa?
Kalau kita lihat dari medan ya lumayan menantang.
Peragaan busana di lapangan berlumpur tanpa alas kaki ini dalam rangka Millennial Road Safety Festival.
yang digelar oleh Polres Belu.
Acara ini baru pertama kali digelar di lapangan berlumpur.
Elias Sarbalu, Belu, Nusa Tenggara Timur.